Timnas Paralayang Indonesia meraih seluruh medali emas pada kejuaraan dunia paralayang ketepatan mendarat di Quebec, Kanada.
Kemenangan ini mengukuhkan posisi atlet paralayang Indonesia sebagai peringkat teratas dunia olahraga paralayang nomor ketepatan mendarat.
Timnas Indonesia berhasil mengalahkan tim-tim unggulan lainnya yang berasal dari Tiongkok, Korea, dan negara-negara di Eropa juga Amerika.
Atlet Indonesia bersaing ketat dengan Tiongkok, Korea, dan Slovenia meski dalam kondisi angin kencang dan tidak stabil.
Dua atlet Indonesia, Hening Paradigama dan Milawati Sirin, berhasil meraih presisi tinggi dengan angka 0,0 cm atau sempurna.
Hasil ini menempatkan timnas Indonesia sebagai tim dengan nilai paling tinggi. Sang Merah Putih pun berkibar di Quebec, Kanada.